Suka jalan-jalan? Mungkin belanja-belanja baju, beli buku cerita atau buku pelajaran, belanja perabotan rumah, atau jajan di pinggir jalan.
Kita semua punya preferensi kegiatan masing-masing untuk bersenang-senang. Tapi kita punya ketakutan yang sama saat akan mengeluarkan uang.
Dompet ketinggalan. Uang dan kartu ATM di dompet semua. Mau bayar pakai aplikasi, tapi alatnya beda sama yang kita pakai.
Sekarang nggak perlu takut, bayar apa pun pakai uang elektronik apa pun lewat QRIS.
QRIS atau Quick Response Indonesian Standard adalah standarisasi yang dikembangkan oleh Bank Indonesia bersama ASPI.
Selama ini setiap penyelenggara jasa sistem pembayaran atau
PJSP membutuhkan alat yang berbeda-beda untuk melakukan transaksi.
Dengan menggunakan QRIS, semua pembayaran melalui uang elektronik berbasis server dan mobile banking cukup dilakukan dengan satu barcode.
Pelanggan dapat melakukan pembayaran melalui aplikasi mana pun di merchant yang sudah memiliki barcode berlogo QRIS dan GPN.
Lalu buka aplikasi pembayaran yang digunakan.